Anda kembali bersama kami di After 10. Kabar duka datang dari industri mode.
Desainer tanah air Barli Asmara meninggal dunia Kamis sore.
Sejumlah pesohor mengungkapkan rasa dukanya atas kepergian desainer.
Yang telah membawa karyanya hingga ke New York Fashion Week tersebut.
Kabar duka datang dari dunia mode.
Perancang busana Barli Asmara meninggal dunia di Bali pada usia 42 tahun.
Barli meninggal karena sakit pada Kamis 27 Agustus pukul 15 waktu Indonesia Tengah.
Namun belum diketahui apa penyakit yang diderita Barli.
Ucapan bela sungkawa mengalir deras dari kalangan selebritas.
Di antaranya dari Shireen Sungkar.
Lewat postingan di Instagramnya,
Shireen begitu kehilangan sosok Barli yang disebutnya suka melucu.
Zaskia Sungkar, artis sekaligus perancang busana.
Menyebut Barli sebagai mentor sekaligus sahabat.
Rasa kehilangan juga dirasakan aktor Lukman Sardi.
Ia menulis bahwa sosok Barli tak hanya dekat dengan dirinya,
Tapi juga dengan istri dan anak-anaknya.
Barli Asmara terkenal dengan rancangannya yang telah melanglang buana.
Di berbagai peragaan busana internasional.
Salah satunya di ajang Istanbul Modest Fashion Week.
Bahkan ia pernah membawa keindahan busana khas Indonesia.
Di ajang sekelas New York Fashion Week.
Selamat jalan, Barli Asmara.